Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Diduga karena remblong, sebuah truk bermuatan beras di Tuban terjun ke dalam jurang Minggu siang.
Akibat kecelakaan ini satu orang tewas dan tiga lainnya terluka parah.
Air mata kesedihan wanita berjilbab ini tak terbendung lagi saat mengetahui Rasti.
Ibunya sudah terbujur kaku saat tiba di Puskesmas Rengel, Kabupaten Tuban.
Rasti meninggal dunia dalam sebuah kecelakaan di kawasan perbukitan Kapur wilayah Kecamatan Rengel.
Truk bermuatan beras yang ditumpanginya bersama Sunoto, suaminya.
Serta Bawono dan Sadari karyawannya terjun ke jurang sedalam 15 meter.
Kecelakaan tunggal ini diduga disebabkan truk yang dikemudikan Bawono mengalami remblong.
Akibatnya, truk meluncur deras tak terkendali.
Setelah menabrak pohon besar, badan truk terbalik lalu terjun ke dalam jurang.
Dan menimpa bangunan toilet dan kandang ayam milik warga.
Akibat kecelakaan ini, Rasti langsung tewas di lokasi kejadian.
Sementara suami dan dua karyawannya alami luka parah.
Kendaraan muat beras dari arah atas, diduga mungkin kurang konsentrasi.
Namun dengan beralasan remnya blong, dia kemudian menabrak pohon untuk menghindari daripada nabrak kendaraan depannya.
Siap banting, nabrak pohon dan masuk ke jurang.
Kini, kecelakaan ini dalam penanganan.
Lantas Polres Tuban.
Dion Fajar Arianto, Tuban.